Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Salahuddin Uno mengunjungi relawan pendukung di kawasan Pisangan Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Dalam kesempatan tersebut, Sandi menyatakan bahwa sudah lebih dari 13.000 surat suara C1 masuk dalam laporan BPN.
Kamis siang, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno kembali menjalankan rangkaian safari politiknya.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta ini juga meminta para relawan untuk terus mengawasi dan mengawal formulir C1 guna mempersempit adanya kecurangan.
Jika masyarakat menemukan kecurangan, menurut Sandi ada tiga cara yang bisa ditempuh, yakni melaporkan langsung ke pihak BPN, KPU, dan Bawaslu.
jika masyarakat menemukan kecurangan menurut sandi ada tiga cara yang bisa ditempuh yaitu melaporkan langsung ke pihak bpn kpu dan rawaslu
Untuk tentunya menyatakan kepada dunia internasional bahwa pemilu di Indonesia jujur, adil, dan bermartabat.